Liga 1 telah mulai digelar 27 Agustus lalu.
PSM Makassar kembali memastikan diri berlaga di kompetisi sepak bola tertinggi Indonesia itu.
Hal ini terjadi setelah tunggakan gaji 17 pemainnya sebesar 6 miliar di Liga 2019 lunas.
Tim berjuluk Ayam Jantan dari Timur ini kini dipimpin Milomir Seslija, pelatih berkebangsaan Bosnia Herzegovina.
Bersama asisten pelatihnya Samsudin Batola, Milomir memaksimalkan pemain senior seperti Zulkifli Syukur.
Ilhamuddin Armain, dan Abdul Rahman.
Mereka dibantu sejumlah pemain jebolan Akademi PSM.
Tiga di antaranya pernah bergabung dengan tim Garuda Select 2 dan 3.
Yakni Muhammad Rafli Asrul, Edgar Amping, dan Renaldi.
PSM juga sudah merekrut Serif Hasik, stopper asal Bosnia Herzegovina.
Dan gelandang bertahan asal Kyrgyzstan Bektur Talgat Ulu.
Namun keduanya belum bisa bertanding di laga perdana menghadapi Arema Malang 5 September nanti.
Situation no good here. 2 months ago.
dua bulan lalu situasi yang sangat buruk
semua orang berlari dari klub ini
semua orang tidak mau datang ke sini untuk bermain di makassar
Ya, dan 2 bulan yang lalu katanya semuanya orang lari dari klub ini.
Tidak mau ada yang datang ke klub ini. But thanks to our official, we
Tapi terima kasih, coach. Ini dua pertandingan awal.
PSM juga telah menggelar uji tanding dengan tim Sulawesi Selatan dan Sulawesi Barat.
Dari 6 laga uji coba, PSM selalu menang.
Dengan membukukan 30 gol dan kebobolan satu kali.
Namun hasil ini belum memuaskan karena PSM tidak mendapatkan lawan.
Tanding yang sepadan. Ya, mungkin Robert lupa, dia dulu tidak pernah. We know they are all young boys, but we never
Going to give up. We not have two import players, but we not going to surrender to.

Jumat pagi ini, PSM Makassar menuju Jakarta.
Membawa 35 orang pemainnya untuk menghadapi lawannya Arema Malang.
Hari Minggu nanti.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.